Prosesi pernikahan berlangsung hikmat.
Akad nikah dipimpin oleh penghulu dan sejumlah saksi berpakaian APD lengkap.
Pernikahan awalnya hendak dilangsungkan Januari lalu.
Namun sayang, mempelai perempuan terkonfirmasi positif COVID-19.
Setelah hasil swab keluar 4 hari sebelum hari pernikahan.
Sudah itu daftar masuk sekitar 1 bulan yang lalu.
Awal bulan memang sudah masuk, data-data sudah masuk.
Tinggal 4 hari sebelum hari H.
Ada indikasi kalau dari lingkungan Waluhtowo khususnya.
Itu ada yang terdampak COVID.
Termasuk calon mempelai perempuannya.
Dari keluarga kita fasilitasi.
Semoga aja nanti ya melaksanakan sesuai dengan syar'i.
Dengan kaidah-kaidah yang
Partai dan agama yang ada.
Tentunya tidak terlepas.
Dari kita harus protokol kesehatan harus tetap dilaksanakan.
Sebelumnya pernikahan di lokasi karantina juga pernah terjadi awal Januari lalu.
Pengantin wanita Nur Aini terkonfirmasi positif COVID-19.
Akibatnya ia harus menjalani perawatan di Wisma Atlet Jakarta.
Meski demikian, sang mempelai pria dalam keadaan sehat dan tak terpapar COVID-19.
Prosesi ijab kabul dilakukan secara virtual.
Nur Aini di Wisma Atlet, sedangkan Pringgo Aditya mempelai pria.
Di KUA Mampang, Jakarta Selatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.